Jumat. Dampak perang terhadap perekonomian global mendominasi pembahasan pertemuan Menteri Luar Negeri anggota G20. Pertemuan para Menteri Luar Negeri ini diharapkan dapat melahirkan suatu konsensus yang bisa mengakhiri isu penting global seperti perang.
Menteri Retno menegaskan upaya untuk segera menghentikan perang dan menjembatani perbedaan di atas meja damai merupakan tanggung jawab bersama.
Pertemuan ini juga diwarnai seruan untuk mengakhiri perang dan kenapa perang tidak dihentikan sesaat setelah Menteri Luar Negeri Rusia Sergei Lavrov hadir di forum ini.
Here we are, sitting together for the first time to discuss important issues confronting all of us.
I do hope that from the discussion, we will find ways to move forward. Our responsibility.
Responsibility to end the war sooner than later and settle our
Differences at the negotiating table, not at the battlefield.